Warganet dihebohkan dengan pernikahan seorang pemuda warga Magelang, Jawa Tengah.
Dengan seorang perempuan asal Manchester, Inggris.
Orang tua mempelai pria mengaku bahagia.
Dan tidak menyangka jika anaknya berjodoh dengan perempuan asal Inggris tersebut.
Beginilah prosesi ijab kabul pernikahan siri antara Nur Hamid warga Magelang.
Video ijab kabul pernikahan mereka sempat viral dan menghebohkan media sosial.
Pernikahan pasangan beda warga negara ini digelar di kediaman orang tua Nur Hamid.
Di Dusun Gaten, Desa Banyubiru, Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Minggu pagi.
Rasa bahagia tampak di raut wajah keluarga dan tetangga mempelai pria.
Terutama kedua orang tua Nur Hamid, yakni Mohadi dan Juwariah.
Meski masih kesulitan berkomunikasi dengan menantunya.
Namun kedua orang tua Nur Hamid mengaku senang dan bahagia.
Karena menantu mereka tidak gengsi dan malu untuk membantu memasak di dapur.
Orang tua Nur Hamid berencana berkunjung ke Manchester, Inggris.
Untuk bersilaturahmi dengan orang tua Polly Alexandria Robinson.
Anak dan menantu saat ini telah kembali ke Pulau Dewata.
Di sana, Khabib bekerja sebagai manajer sebuah restoran.